PDIP meminta Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menjadi juru kampanye nasional pada Pilkada serentak 2017.
Elit PDIP mengisyaratkan Risma telah setuju menjadi juru kampanye setelah bertemu dengan Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Risma akan menjadi jurkam bagi PDIP khususnya di seluruh Pilkada Jawa Timur.
Siapa pun yang dicalonkan PDP di Jawa Timur, Risma siap membantu memenangkan pasangan tersebut.
Kesediaan Risma menjadi jurkam Pilkada Jawa Timur sangat penting bagi PDIP.
Pasalnya, sosok Risma memiliki daya tarik cukup tinggi di mata pemilih Jawa Timur.
Elit PDIP juga meminta pasangan Cagup Cawagup berdialog dengan Risma agar proses kampanye berjalan maksimal.
Ketika saya bertemu dengan Ibu Risma di kediaman dinas, Ibu Risma menyatakan siapa pun yang dicalonkan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri untuk Provinsi Jawa Timur.
Beliau siap menjadi juru kampanye.
Tidak hanya itu, pada tahun
Dalam pilkada serentak, Ibu Risma juga menjadi juru kampanye sehingga beliau berkampanye di daerah Papua Barat, Papua, dan Aceh.
Beliau memang lebih memilih luar Jawa, tetapi khusus untuk tanggung jawab Jawa Timur, Ibu Risma menyatakan kesiapannya.